Itu adalah hak prerogatif Presiden. Jadi kita tidak bisa berandai-andai, tidak bisa menduga-duga.
Ya silakan tentunya tanya ke Bapak Presiden yang mempunyai hak prerogatif untuk itu.
Ya, kita yang penting saat ini kita siapkan dengan kondisi politik yang sekarang ini.
Kondisi keamanan saat ini, kondisi perkembangan lingkungan strategi yang ada saat ini.
Sesuai tugas pokok Angkatan Laut kita melaksanakan tentunya tetap pada konsep.
Pada tugas-tugas yang dibebankan pada Angkatan Laut.